Aduh, aduh, Bang, aduh.
Kaki saya keinjek.
Lelaki di kampungku itu.
Untuk menunjukkan kejantanannya.
Dia harus bisa menyeberangi yang namanya Aek Godang.
Masih aja lu pakai kacamata hitam.
Lu kelihatan katro.
Nggak pakai kacamata.
Saya harus pakai kacamata ini.
Bukan kata bapak lu.
Pas saya lagi pakai kacamata hitam.
kopi tambah gampang
Bu, tadi di pangkalan, Bapak dengar ada orang baru kampung sini mau nikah.
Oh itu, namanya Rika, penjual HP.
Kok ibu tahu?
Dia yang bilang sendiri sama ibu.
Boleh kakak, silahkan kakak, iya kakak, kebiasaan nawarin HP.
Kadang-kadang Bapak suka kebayang.
Nanti kalau Bunga kuliah, terus kerja, terus nikah, ya.
Kita bakalan tinggal berdua aja dong.
Tenang, Pak. Nanti Bunga sama suami Bunga.
Sama anak-anak Bunga bakal tinggal di sini.
Bang, coba digayungin di depan TV.
Biasanya Kang Ujang Rambo, beliau berhalangan hadir. Makin parah.
Bang. Ya.
Lu sih udah bener tadi di atas.
Alamak, bagaimana, Tis? Berhasil kau?
Ini bang, kacamatanya saya kembalikan.
Katanya nggak cocok pakai kacamata hitam.
Memang, Tis. Kadang-kadang lelaki itu tak cocok pakai kacamata hitam.
Berarti kau yang tak cocok.
Tis, kayak gue dong, belum pernah ditolak sama Ani.
Eh, Pur, memangnya kau sudah bertanya sama si Ani?
Kalau dia mau kau ajak jalan.
Maaf, perdebatannya jangan dilanjutin.
Hah? Gantian ah. Abang pegel.
Udah gitu aja dah.
Aduh, aduh, aduh, Bang, aduh.
Kaki saya keinjek.
Jadi, lelaki di kampungku itu.
Untuk menunjukkan kejantanannya.
Dia harus bisa menyeberangi yang namanya Aik Godang.
Itu sungai yang sangat luas dan deras sekali arusnya.
Kadang-kadang ada yang timbul, tenggelam, timbul, tenggelam, timbul.
Jadilah dia lelaki.
Yang timbul, tenggelam, timbul, tenggelam terus.
Tak pernah timbul-timbul.
Timbulnya di mana?
Di alam baka.
Kalian dengar berdua.
Tidak bisa melihat penampilan kita itu menawan atau tidak.
Nah, kalau demikian.
Haruslah kita beri dia perhatian.
Perhatian seperti apa, Bang?
Sederhana saja, Tisna.
Kau beri dia perhatian.
Kau hantar dan jemput.
Ketika dia pergi dan pulang kerja.
Tiap hari antar jemput, antar jemput gebetan.
Nyatanya nggak berhasil juga.
Itu sudah derita kau.
Sekarang dengarkan lagi kalian berdua.
Apakah kalian berdua
Membuatkan perempuan itu.
Satu buah puisi.
Sudah kuduga itu.
Karena kalian berdua.
Pertanyaan lagi untuk kalian.
Pernah memberikan kejutan.
Itu pun sudah kuduga.
Karena kalian tak mampu.
Tati pegel nih.
Ah, lu aja yang pegang.
Kalau yang pegang bagus loh.
Beli nasi uduk satu, Kakak. Suka nasi uduk juga? Iya, Kakak. Oh. Telur dadar apa ceplok? Dua-duanya.
Inyong suka. Oseng tempe juga suka? Boleh, Kakak. Beres. Loh, apa nih sing beres, Kakak? Pokoknya.
Ntar semua gua siapin. Loh, kok entar? Sekarang, Kakak? Inyong udah lapar. Astagfirullahaladzim.
Iya, aduh, gue lagi inget tetangga mau nikahan. Maaf ya.
Abang ambil handphonenya dulu, baru Tati ambil piringnya.
Bang Edi mau ngabarin soal rumah. Besok tuh harga rumah udah mau naik.
Nah, dia nanya, kita mau DP-in apa kagak? Terus? Ini abang lagi mikir.
Gimana, Bang? Udah mikirnya?
Pok, saya kesiangan nggak? Kesiangan gimana? Nasi uduk gua masih banyak, tenang aja lu.
Maksud saya bukan itu. Saya kesiangan nggak beliin sarapan buat Neng Rika? Neng Rika udah.
Datang belum? Ya, telat lu. Dia udah pergi dari tadi. Kesiangan lu.